Pak, ini kalau kita bicara mengenai informasi yang kami sampaikan dari media setiap hari itu.
Mau itu sodako dan lain-lain.
tidak kerugi bangun pagi di pulau bawah